Kita menunjukkan bahwa sebenarnya harga itu harus stabil.
Kami acaranya bukan hanya di sini saja, ini memang kick off-nya.
Tetapi kita besok ada di Kodam Jaya, kemudian di 44 kecamatan se-DKI Jakarta.
Jadi kita menunjukkan bahwa sebenarnya harga itu harus stabil walaupun demandnya banyak.
Yang menjadi semangatnya hari ini kita ada di Polda dengan memberikan sembako murah.
Kita tunjukkan bahwa sebenarnya hari-hari besar nasional pun seharusnya harga ya tetap rasional.
Itu Mas, di Kodam Jaya, kemudian ditambah 44 kecamatan se-DKI Jakarta.
Dan kita berkolaborasi dengan teman-teman Kadin 5 wilayah.
Terselenggara sampai dengan tanggal
Setelah ini besok itu ada di Jakarta Timur, Jakarta Utara.
Kemudian tanggal 5-nya kita ada di Jakarta Barat dan Jakarta Selatan.
Kemudian terakhir tanggal 6 kita ada di Jakarta Pusat.
Totalnya ada 17 ribuan ya.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.